Menjalani puasa Ramadan di negara lain tentu tidak mudah, bukan hanya jauh dari keluarga saja.
Tapi tantangan lainnya adalah durasi puasa yang panjang hingga 18 jam seperti di Perancis.
Nah, untuk mengetahui suasana Ramadan di Perancis,
Kita sudah terhubung dengan WNI yang ada di Prancis, yaitu Ibu Husnul Khotimah.
Halo, assalamualaikum Ibu, selamat pagi waktu Indonesia.
Waalaikumsalam. Selamat malam waktu Prancis. Bonsoir.
Oke, selamat malam ya Bu ya. Berarti belum sahur Bu ya ketika Indonesia lagi sahur nih sekarang kalau di sana?
Belum. Jadi kalau di Indonesia sahur, kita baru buka puasa di sini.
Oh begitu, tapi lagi sama-sama menikmati santapan.
Berarti ya. Baik.
Baik, Bu Husnul, ketika tahun ini banyak negara yang juga salah satu Indonesia melakukan banyak pelonggaran.
Bagaimana dengan di Perancis, Ibu?
Apakah juga banyak pelonggaran?
Khususnya di Ramadan tahun ini, dan apa kira-kira bedanya nuansa Ramadan di tahun ini menurut Ibu?
Untuk pelonggaran sekarang apa sih, masyarakat masih boleh apa namanya.
Sholat tarawih sekarang sudah diperbolehkan, tidak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Nah, apalagi ya, suasana Ramadan mungkin berbeda ya dengan di Indonesia. Di sini.
Terlalu semeriah, tidak ada pasar takjil, tidak terlalu sering untuk buka bersama.
Tapi memang beberapa ada yang buka bersama, khususnya keluarga-keluarga yang sudah, keluarga Muslim yang sudah berada di Perancis.
Berarti artinya antar komunitas begitu Bu ya, mengadakan pertemuan-pertemuan atau bukber.
Sekitar. Oke.
Betul sekali seperti itu.
Nah, artinya itu ada batasan nggak, Bu?
Misalkan ada batasan maksimal berapa orang untuk berkumpul.
Dalam satu komunitas untuk satu pertemuan misalkan?
Kalau misalnya untuk saat ini sudah longgar ya, udah longgar, sudah bebas masker.
Kita tidak perlu lagi pakai masker.
Jadi tidak ada kuota-kuota seperti tahun-tahun sebelumnya.
Kalau tahun-tahun sebelumnya mungkin dalam satu masjid harus berjarak 1 meter.
Tapi sekarang karena sudah kita Perancis sudah masuk ke dalam masa endemi.
Jadi sekarang sudah mulai new normal, sudah seperti biasa.
Oke, berarti alhamdulillah ini syafnya sudah kembali rapat begitu ya?
Iya, shafnya sudah kembali rapat, sudah seperti alhamdulillah tahun ini.
Karena 2 tahun memang kan pandemi.
Tahun ini sekarang kita sudah bisa, bahkan beberapa tahun lalu saya melakukan iktikaf.
Bersama dengan komunitas Muslim Sufi di Perancis.
Sekarang insya Allah akan diadakan lagi untuk tahun ini.
Karena 2 tahun absen.
Alhamdulillah dengan kondisi new normal, aktivitas ibadah bisa kembali seperti 2 tahun lalu sebelum ada pandemi.
Nah, apakah kemudian ini Bu, standar vaksin ini juga menjadi salah satu yang diterapkan di sana?
Untuk kemudian bisa beribadah, bisa berkumpul, seperti itu.
Untuk vaksin, jadi pas bulan Maret, saya lupa tanggalnya berapa.
Kita sudah untuk ke sinema, restoran ataupun ke tempat-tempat.
Umum sudah tidak perlu lagi untuk bukti vaksin.
Jadi memang sudah new normal, kecuali mungkin kalau misalnya berpergian ke airport.
Itu harus masih ada bukti vaksin dan sebagainya.
Tapi untuk sekarang sudah Perancis sudah memberlakukan sudah bebas seperti new normal.
Meskipun kasus juga untuk COVID masih ada sampai sekarang.
Oke, tapi untuk ini Bu, vaksinasi untuk teman-teman WNI. Begitu.
Di sana apakah sudah masif begitu?
Sudah masif.
Prancis termasuk negara yang populasinya banyak yang melakukan vaksinasi.
Kalau dari berita-berita yang saya dengar.
Oke baik Bu, saya ingin kembali ke tadi Ibu di awal ngomong soal tidak ada pasar takjil begitu.
Nah, ini saya pengen tahu kira-kira takjil yang dirindukan apa?
Kalau di Indonesia kan seringnya gorengan, kue basah begitu.
Apakah nanti akan ini menjadi menu utama ketika bukber dengan komunitas di sana, Bu?
Ya, biasanya sebenarnya kalau misalnya sebelum pandemi.
Saya juga berharap mudah-mudahan tahun ini kedutaan bisa melakukan.
Biasanya di kedutaan itu mereka mengadakan buka puasa bersama.
Bersama dengan warga negara Indonesia yang berada di Perancis.
Tapi karena pandemi tahun lalu.
Jadi memang kalau misalnya buka puasa bersama dengan teman-teman.
Khususnya orang-orang Indonesia di sini.
Kita pasti harus ada cendol, kalau enggak ya goreng-gorengan, bakwan, tahu goreng.
Atau enggak bakso.
Apalagi ya itu dia.
Yang memang sangat dirindukan ya untuk kami para perantau yang ada di Prancis.
Oke, ini menu-menu khas Indonesia.
Mungkin rasanya ketika bertemu orang Indonesia.
Makanan khas Indonesia seperti di tanah air begitu ya.
Nanti untuk Lebaran apakah memang sudah ada rencana misalkan satu lokasi
Di mana akan melaksanakan sholat Id misalkan, atau mungkin KBRI sudah ada informasi.
Untuk memfasilitasi teman-teman komunitas Indonesia untuk mengadakan sholat id bersama mungkin?
Untuk Idul Fitri mungkin nanti akan diberitahu.
Mendekat menjelang Idul Fitri.
Tapi dari KBRI sendiri yang saya lihat dan saya terima informasinya.
Untuk sholat Jumat diadakan dan juga KBRI juga mempunyai organisasi yang bernama Permib.
Itu adalah perhimpunan masyarakat Islam di Indonesia.
Dan ini mereka mengadakan kegiatan-kegiatan untuk warga negara Indonesia yang berada di Perancis.
Dan mungkin karena masih belum.
Belum bisa offline, belum bisa di tempat, diadakan kajian-kajian melalui Zoom secara online.
Baik, harapannya tentu sudah mulai new normal.
Walaupun dengan ada beberapa keterbatasan.
Seperti itu tetap bisa menjaga kekhusyukan kita dalam beribadah tentunya Bu ya.
Terima kasih sekali.
Bu Husnul Khotimah sudah bergabung bersama kami langsung dari Perancis. Iya, sama-sama.